Istirahat aja ya di sini.
Udah sini.
Wah.
Bu, permisi saya mau tanya.
Ada lihat anak kecil di foto ini?
Enggak, Mbak. Lihat nggak? Enggak, saya nggak lihat, Mbak. Lihat nggak? Ya, makasih ya. Oh iya. Abi! Ya Allah, Abi kamu ke mana, nak? Abi!
Anak ibu? Mati, Pak. Iya, Bu.
Maksudnya yang meninggal, Bu?
Bu, mendingan Ibu.
Ke rumah sakit aja.
Iya, Bu, barusan jenazah.
Anaknya dibawa ke rumah sakit pakai ambulan, Bu.
Ayo Bu, saya anterin aja ke rumah sakitnya.
Iya, Bu, mendingan dianterin sama dia, Bu.
Dia kan tukang ojek. Masalah ongkos.
Nanti saya aja yang bayarin, Bu.
iya bu benda keburu
oh ya allah
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh ya Allah. Alhamdulillah. Ini bukan anak yang saya cari.
Saya juga ikut senang, Bu.
Kalau memang ini bukan anak ibu.
Bapak udah nganter saya sampai ke sini.
Terus ibu mau ke mana sekarang, Bu?
Biar saya antar sekalian ya.
Dari anak-anak bandel itu.
Kok.
Lagi.
Dewinya.
Mau ke mana, Dek?

Kok nggak tahu sih?
Emangnya tinggal di mana, Dek?
Itu kan rumah sakit om dokter yang lagi dirawat.
Jangan-jangan Tante Dewi lagi jenguk om dokter.
Pak, Pak, stop, Pak, di depan, Pak.
Karena jenazah yang berada.
Di rumah sakit itu bukan Abi.
Kalau aku jadi Abi.
Mungkin aku akan mengunjungi sebuah tempat.
Iya, mungkin Abi mengunjungi Mas Fahri.
Kok gak ada?
Dek, Adek ngapain di sini?
Seharusnya Ade nggak boleh di sini.
Abi pengen cari Tante Dewi, Sus.
Kirain Abi Tante Dewi ada di sini.
Kok nggak ada?
Oh, kalau pasien Bapak Fari Anggara sudah dipindahkan ke kamar rawat.
Karena kondisinya sudah lebih stabil dan sudah melewati masa kritis.
Abi boleh ketemu nggak?
Suster taruh ini dulu ya.
Tante Dewi nggak ada.
Dek, suster tunggu di luar ya.
Biar Om cepet sembuh.
Abi pengen nyari Tante Dewi dulu.
Ya, makasih, Sus.
Kalau begitu saya permisi ya.
Aku ke sini sebenarnya mau cari Abi.
Aku coba cari dia, tapi aku belum bisa menemukannya.
Kamu udah dipindahkan ke ruang rawat.
Aku seneng banget ngeliatnya.
Artinya sebentar lagi kamu akan segera pulih.
Kamu dulu selalu menjadi penyemangat aku.
Sekarang saatnya aku.
Yang menjadi penyemangat untuk kamu.
Aku gak akan biarkan kamu sendirian.